Presiden ke-6 Republik Indonesia sekaligus Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Senin malam mengunjungi kawasan Malioboro, Yogyakarta.
Di Malioboro, SBY menyempatkan diri makan malam di salah satu warung lesehan.
Sembari mengunjungi Malioboro, SBY mengingatkan dua calon presiden untuk tidak gaduh.
Tidak ada agenda khusus kunjungan SBY ke Yogyakarta.
Presiden ke-6 Republik Indonesia itu hanya mampir di Kota Gudeg setelah mudik ke Pacitan, Jawa Timur.
Di Pacitan, SBY dan Ibu Ani Yudhoyono menghadiri festival budaya setempat.
Di Yogyakarta, SBY menyempatkan diri makan malam di salah satu warung lesehan di Malioboro.
Sembari bernostalgia mengenang masa ketika SBY menjadi Komandan Korem 072 Pamungkas Yogyakarta.
Sekitar tahun 1995 silam.
SBY bercerita ketika itu sering belusukan makan di warung kaki lima milik rakyat kecil.
Momen makan malam ini juga digunakan SBY untuk mengkritisi kondisi politik nasional jelang pemilihan presiden.
SBY mengingatkan agar kedua calon presiden.
Tidak gaduh dan mengutamakan kepentingan rakyat.
Biasa kan, pemilu di mana-mana memang memanas ya.
Tapi saya kira para elit, para pemimpin, Pak Jokowi, Pak Prabowo pasti tahu batasnya ya.
Boleh kompetisi itu keras, tapi tetap utamakan rakyat kita.
Kalau terlalu gaduh tidak baik.
SBY yang ditemani Ibu Ani Yudhoyono dan beberapa petinggi Partai Demokrat.
Akan bermalam di Yogyakarta sebelum bertolak ke Jakarta.